Jelang Asian Games 2018, kondisi Kali Item atau Kali Sentiong di Kemayoran, Jakarta Pusat sudah tidak lagi berbau dan lebih rapi dengan dipasangnya waring.
Awalnya kali item ini memiliki aroma tidak sedap dan terlihat kotor.
Tapi kini hal itu sudah tidak lagi.
Dalam rangka pelaksanaan Asian Games 2018, Kali Item sudah dipasang waring oleh pemerintah Provinsi DKI untuk mengurangi evaporasi sehingga menghambat bau tak sedap.
Pemprov DKI juga bekerja sama dengan Kementerian PUPR mengalirkan air Kali Item ke Kalisuntar beberapa pekan lalu.
Pemasangan nanobubble juga telah dilakukan oleh Kementerian Lingkungan Hidup serta menebar mikroorganisme antimikroba untuk mengurai polutan.
Lantas, seperti apa komentar warga setempat dengan kondisi Kali Item saat ini?
Pengaruhnya ada ya, terutama dari aroma sedikit hilang, walaupun ya.
Tapi binatang-binatang kecil seperti ikan-ikan masih ada, masih ada.
Jaring ini ya bagus juga sih sebetulnya, bagus. Asal ya.
Tergantung kembali kepada kitanya. Masyarakatnya udah sadar begini, udah dikasih ini, lempar sampah sembarangan.
Aja kadang kalah, buntung rokok lah.
Kan itu yang nggak baik gitu.
Harapannya ya biar lebih bersih lagi aja.
Sebenarnya mungkin karena warga-warga di sini juga kurang peduli ya gimana.
Kadang-kadang pada nongkrong, pada buang sampah sembarangan.
Kayak gitu makanya.
Jadi bukan dari ininya juga, dari warganya sendiri juga gitu.
Kalau soal bau sih emang dari pertama juga kayaknya nggak ngerasain bau selama tinggal di sini gitu ya.
Berarti baunya tidak begitu menyengat.
Nggak begitu menyengat.
Berarti dengan dipasang waring jadi lebih bagus begitu? Ya.
Lebih menutupi lah.
Pada awal tahun 1980-an, Kali Sentiong sempat ditumbuhi eceng gondok dan bercampur dengan tumpukan sampah yang berasal dari pembuangan warga di Kelurahan Tanah Tinggi.
Belum lagi di sisi kiri dan kanan kali sempat dipenuhi kakus umum yang digunakan warga membuang hajat.
Kali Hitam atau Kali Sentiong kini menjadi sorotan publik.
Karena di sekitar Kali Item berdiri megah Wisma Atlet yang digunakan sebagai tempat menginap para atlet Asian Games 2018.
Semoga berbagai upaya yang dilakukan seluruh pihak untuk membuat Kali Item menjadi lebih bersih dapat bersinergi dengan kesadaran masyarakat untuk menjaga kelestarian lingkungan.
Arman Helmi, Jakarta.